Waktu kunjungan Bapak dan Ibu sudah selesai.
Ibu Sarah harus kembali ke sel tahanan.
Om Baik beliin Rena.
Nih, ikat rambut pink.
Om Baik pasangin ya.
Cocok, jadi cantik renanya.
Oke, kalau gitu saya tutup ya.
125. Yamaha, semakin di depan, full gaspol.
Terima kasih, Pak.
terima kasih ya
Terima kasih ya.
Nino?
Mana?
Nino ke mana sih?
Coba aku telepon Pak.
Kita selesai berdoa kamu nggak ada.
Kita potong kue dulu.
Kayaknya ada yang disembunyiin sama Nino.
aku kasih buat kamu papa
aku kasih buat kamu papa

saya mereka itu
tidak ba baik vou
tapi ke arah rumah eike

benar mana ruang di palembang
Tahanan.
tapi yang sebaiknya
Bu.
Boleh saya minta waktu sebentar sama istri saya?
Sebentar aja, Bu, tolong, Bu.
Baik, Pak. Tapi Bapak aja ya.
Yang lain tidak boleh.
saya teman ibu beliau
Terima kasih banyak buat hari ini ya.
Sehat-sehat selalu ya, Ma.
Yaudah, kita duluan.
Ibu yang tadi ya.
Udah siang nih.
Pohon yang mau ditebang kan pasti banyak.
Tuh, kita mulai dari situ aja, Bang.
Eh, lihat tuh.
Masih hidup kagak?
Kita cek yuk, Bang.
Andin sampai begadang.
Untuk bikinin kamu kue.
Dia juga bikinin kamu kado.
Dan Rena juga sama.
Semalaman Rena bikin itu.
Kamu malah minta aku untuk menyembunyikan.
Pelaku pembunuhan sebenarnya.
Kamu tega, Ma?
Kamu gak sejahat ini, Ma.
Sama.
Al dan Andin.
Tentang pengakuan kamu.
Karena buat aku percuma.
Kata-kata aku pasti akan kamu sangkal.
Tapi asal kamu tahu.
Aku akan tetap bantu Al dan Andin mencari kebenaran.
Aku akan bantu mereka, Ma.
Sampai terungkap semua.
Aku pamit dulu ya.
aku kekuat more
Aku
Aku
aku punya daya
Aku
Aku